Ada nyamuk aja nggak sadar.
Ya gimana digigit nyamuk?
Apa Elsa ke rumah aku dan Mas Nino saat kami udah menikah?
Walau aku tahu dulu Mas Nino sebelum menikah sama aku memang dekat sama Elsa.
Tapi apakah kedekatan itu berlanjut setelah kami menikah?
Pegang satu. Pegang ini aja dari jauh.
Tuh kan, nggak apa-apa kan?
Ya habis punya papa.
Nyalain satu lagi.
Aku juga.
Punya Rena juga habis.
Rena udah gak takut?
Mas.
Kita nyalain lagi yang banyak.
Kasih 10, Pak.
Kita langsung nyalain yang banyak ya.
Rena pegang satu.
Mama pegang dua.
Eh, Papa belum, Bu, belum nyala nih.
Ingin hidup ini bermakna. Aku ingin.
Bersinar.
Tapi bukan seperti matahari.
Tapi seperti kembang api.
Tapi hadirkan indah di malam yang pekat.
Sejak Nino pulang, Mama lihat mukanya itu.
Kusut, kayak banyak pikiran.
Apa ini ada hubungannya sama
Sidang cerainya dia ya, Pak.
Bisa jadi, Ma.
Soalnya Nino sangat tertekan banget dengan masalahnya.
Pak, gimana kalau kita masuk ke kamarnya?
Jangan dulu, Ma.
Kalau dia butuh bantuan kita.
Kita biarkan dulu.
Om Baik mau temanin aku main gak?
Aku mau main sepeda lagi.
Boleh aja, tapi sekarang Om lagi.
Lagi agak sibuk.
Ya, sibuk ya, Om.
Nanti kalau Om ada waktu.
Om telepon Rena ya.
Kenapa aku jadi nggak tenang begini ya?
Gara-gara tadi aku menolak permintaan Rena buat ketemu.
Dan temenin dia main.
Baru kali ini aku nolak untuk ketemu sama Rena.
Selamat malam, Bu Rosa.
Maaf juga kalau saya ganggu.
Sama sekali enggak. Ada apa, Nino?
Tadi siang kan saya sempat.
Nolak permintaan Rena.
Waktu dia ngajak main.
Karena saat itu saya lagi agak sibuk, Bu.
Saya nelfon, saya pengen tahu.
Gimana ya keadaan Rena, apa?
Apa Rena sedih, Bu?
Kamu gak perlu khawatir, Nino.
Sekarang Rena malah sedang happy.
Lagi sama Aldebaran dan Andin.
pernah lihat foto rena
karena rena sudah selesai
kita sudah berpikir
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
Aku.
gimana kita akan menikmati rena

Aku.
Aku
Aku.
gimana kita akan menikmati rena

Ah!
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
Aku
gimana kita akan menikmati rena

Thank you.
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena
gimana kita akan menikmati rena

Kalau udah tidur kayak orang pingsan.
Pingsan. Ada nyamuk aja.
Kamu ngapain sih, Mas?
Ya gimana digigit nyamuk.
Daripada pipi kamu bentol.
Demam berdarah gimana?
Apa pun yang terjadi.
Saya pasti akan lakukan apa saja.
Untuk bisa mempertahankan.
Kamu dan Rena.
Kamu kenapa, Mas?
Kok tiba-tiba ngomong kayak
Ya nggak apa-apa.
Kita tidur di sini.
Enggak sayang, kita duduk di dalam aja ya.
Hari ini kan sidang cerai kamu ya?
Gak usah, Ma.
Aku yakin ini pasti juga berat buat mama.
Doain aja lah, Pak.
Yang terbaik buat aku sama Elsa.
Kami selalu mendoakan yang terbaik buat kamu ya.
Makasih ya.
Aku berangkat ya, Ma.
Mudah-mudahan lancar ya, No, semuanya.